Genre musik gambus mungkin tak banyak menarik perhatian kaum milenial.
Namun keputusan berbeda justru diambil oleh sekelompok anak muda yang menamakan diri mereka Sabian Gambus.
Grup musik asal Jakarta yang terbentuk pada Januari 2015 ini dikenal di jagat dunia maya lewat sejumlah cover salawat yang mereka dendangkan.
Contohnya lewat lagu Ya Habibal Qolbi. Video mereka ditonton hingga lebih dari 100 juta kali di YouTube.
Video lainnya seperti cover Ya Ashikol dilihat lebih dari

Memilih aliran musik gambus ini dari Sabian?
Sebenarnya karena dari awal kita bermain musik emang udah musik gambus yang kita mainkan gitu.
Kayak saya, Nisa, dan si Anis ini emang berkesinambung di awal itu emang lewat gambus gitu.
Agar musiknya tak hanya bisa dinikmati.
Selama Ramadan, Sabyan pun punya trik tersendiri untuk membuat musiknya lebih mudah dicerna berbagai kalangan.
Ini banyak juga yang mengatakan bahwa dikhawatirkan kan kegandrungan ini hanya karena lagi musim bulan Ramadan begitu ya.
Untuk mempertahankan konsistensi berkarya dalam musik gambus ini dari Sabian bagaimana?
Untuk itu mungkin kita akan terus membawakan paling nggak lagu-lagu yang kita bawakan.
Itu lagu-lagu yang lebih masyarakat mudah cerna.
Lebih masyarakat mudah hafal dan masyarakat mudah nyanyiin gitu.
Entah bapak-bapak, ibu-ibu, sampai anak kecil sih target kita.
Bahwa anak-anak kecil gitu lebih suka bersolawat gitu paling nggak. التحية والسلام.
Sabian Gambus yang awalnya meniti karir dengan mengisi acara pernikahan,
Berkomitmen penuh untuk fokus pada musik religi, terutama salawat.
Jika selama ini dikenal karena mengcover salawat atau lagu religi milik orang lain,
Sabian dalam waktu dekat rencananya akan membuat lagu religi mereka sendiri.
Nur Aspasya, Jakarta.